Good morning. Pagi ini kami langsung awali informasi dari kegembiraan para
Atlet Asian Games yang mendapatkan kucuran bonus berlimpah. Video ekspresi kegembiraan.
Para atlet menunjukkan bukti transfer di buku tabungan pun jadi viral. Rata-rata, atlet penerima
Bonus tak dapat menyembunyikan kebahagiaan menghitung deretan angka nol di buku tabungan.
Masing-masing. Di unggahan Instagramnya, Ketua Umum P3 Romahurmuziy juga mengapresiasi pembayaran.
Janji pemerintah kepada para peraih medali berupa modus yang dicairkan sebelum penutupan Asian Games.
Romahurmuziy bahkan mendaftar sejumlah penerima bonus terbanyak, antara lain atlet paralayang,
Jafro Megawanto, serta Spider-Woman Indonesia Ari Susanti. Sehari setelah diunggah, video ini pun telah
dilihat lebih dari tiga puluh kakak kakak yang menerima bonus terbanyak di dalam video ini
Dan mendapat beragam tanggapan warganet, mulai dari yang memberi selamat, mengaku bangga.
Dengan prestasi para atlet hingga yang mengaku ikut senang karena jerih payah para atlet dihargai.
Sepadan oleh pemerintah. Wow, nolnya berapa itu?